Gempa bermagnitudo 7,4 skala Richter yang mengguncang Kota Palu dan Kabupaten Donggala, Sulawesi Tengah.
Tidak hanya berdampak pada kerusakan infrastruktur, kesulitan akses masuk ke wilayah itu juga menjadi kendala.
Dan berikut ini rangkuman singkat perjalanan koresponden CNN Indonesia, Edo Ekariski.
Yang tengah melakukan perjalanan untuk masuk ke Kota Palu.
Gempa bermagnitudo 7,4 skala Richter yang disertai dengan tsunami yang menimpa kawasan Palu.
Dan juga Donggala membuat akses kedua wilayah tersebut saat ini masih tidak bisa dilalui.
Untuk orang-orang yang ingin memberikan bantuan ataupun memiliki kepentingan khusus untuk datang ke dua wilayah itu.
Tentunya kami yang harus mendatangi kawasan Palu.
Dalam waktu dekat ini tadi tidak bisa langsung mengakses bandara terdekat di sekitar Palu.
Dan harus mendarat di
Provinsi Gorontalo dan melanjutkan perjalanan dengan melalui jalur darat dengan melewati jalur Trans Sulawesi ini.
Perjalanan selama kurang lebih 15-16 jam harus kami tempuh.
Dengan jarak perjalanan kurang lebih mencapai 606 km dari Provinsi Gorontalo untuk menuju Kota Palu.
Tidak hanya itu, ada beberapa hambatan yang menjadi sedikit permasalahan dalam proses perjalanan ini.
Seperti jalur Trans Sulawesi yang merupakan salah satu jalur utama yang ada di Pulau
dan ternyata memiliki kepentingan yang sangat besar
Masih minim akan adanya penerangan dan ini membuat kesulitan saat para pengguna jalan melakukan perjalanan saat malam hari.
Tidak hanya itu, beberapa titik pun di jalur Trans Sulawesi ini masih terpantau.
Kami lihat tadi ada beberapa kerusakan yang cukup parah sehingga ini menjadi salah satu penghambat kendaraan.
Untuk melewati jalur utama, salah satu jalur utama yang ada di Pulau Sulawesi ini.